Terdakwa Arif Rahman Arifin mengaku dirinya sempat dimarahi oleh Ferdy Sambo saat tim sus bentukan Kapolri melakukan olah TKP di rumah dinasnya di Duren 3 pada 12 Juli, 4 hari setelah Yosua tewas tertembak.
Hal ini disampaikan terdakwa dalam sidang lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan proses hukum yang digelar sejak jam 10 pagi pada Jumat.
Menurut Arief, dirinya ditelepon oleh Ferdy Sambo saat tim sus datang melakukan olah TKP di rumah dinasnya.
Arief menyebut nada Ferdy Sambo terdengar marah saat itu.
Menurut Arief melalui sambungan telepon, Sambo marah sambil mengatakan tim yang melakukan olah TKP tidak punya tata krama karena tanpa izin dari dirinya. Mukanya itu merah begitu.
Kepada majelis hakim, Arief juga mengaku 15 menit sebelum ditelepon oleh Sambo, ia menerima telepon dari terdakwa Hendra Kurniawan yang sedang berada di Jambi.
Isinya sama dengan nada marah menanyakan perihal olah TKP oleh tim sus.
Ah, enggak benar itu.
Habis itu? Terus beliau sudah mulai marah.
Marah kayak, saya nggak ngerti juga ya, kayak mukanya itu merah begitu.
Ada yang diomongkan enggak?
Waktu itu ngomongnya, ah nggak benar itu, sudah seperti marah yang mulia.
Siapa saja yang nonton itu?
Saya jelaskan kami waktu itu yang ada di rumahnya Ridwan berempat.
Ya, artinya sudah sebagaimana saudara ketika jadi saksi itulah yang dibicarakan ya.
Sampai kemudian dia minta bertanggung jawab.
Kalau sampai ada yang bocorkan gitu ya.
Sampai akhirnya dia minta pertanggungjawaban kalau sampai.
ada yang bocorkan
Begitu.
Dari empat orang tadi ya? Siap.